Wali Kota Bogor Bima Arya mengunjungi Rumah Sakit Umi tempat Rizik Sihab dirawat Kamis malam.
Bima Arya meminta Rizik Sihab untuk melaksanakan swab test.
Sementara pihak keluarga Rizieq menyetujuinya dengan catatan menunggu kedatangan dokter pribadinya dari Jakarta.
Sejauh ini dilaporkan oleh Dr. Andi bahwa kondisi Habib Rizieq tidak ada gejala mengarah ke COVID.
Namun demikian, saya sampaikan pula kepada Dr. Andi.
Pertama, kami melihat ya, Habib Rizieq ini berinteraksi dengan banyak orang di sejumlah tempat, di banyak sekali kerumunan.
Kemudian juga ada video rekaman yang menunjukkan bahwa Habib berinteraksi erat dengan Wali Kota Depok.
Bapak Idris yang kemudian dilaporkan terkonfirmasi positif COVID-19.
Karena itu menurut kami Habib Rizieq ini ya, semestinya statusnya adalah orang dalam pemantauan.
Karena termasuk kontak erat dari orang-orang yang dinyatakan positif.
Apalagi kita lihat ya, di Petamburan ini klasternya sudah semakin banyak.
Sudah 80 orang terakhir yang dinyatakan positif dari klaster Petamburan.
Karena itu saya sampaikan bahwa sebaiknya Habib Rizieq segera untuk dilakukan tes PCR swab sesegera mungkin.
Tadi malam hal itu disepakati untuk disampaikan kepada pihak keluarga.
Tadi pagi saya mendapatkan laporan langsung dari Dirut Rumah Sakit Umi.
Dr. Andi menyampaikan bahwa pihak keluarga berkenan untuk dilakukan swab test.
Tetapi masih harus menunggu.
Dokter pribadi beliau yang akan datang dari Jakarta.
Dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di Bogor, Jawa Barat.
Arman, selamat sore. Hingga saat ini apakah ada informasi terkait perkembangan kondisi kesehatan Rizik Sihab?
Ya, Elvira, beberapa waktu yang lalu saya mendengarkan, menyaksikan langsung keterangan daripada Wali Kota Bogor.
Bima Arya kepada awak media terkait.
Kondisi daripada pimpinan Front Pembela Islam Rizieq Shihab yang sejak hari Rabu tanggal 25 November sampai dengan hari ini dirawat atau dalam tanda kutip diobservasi di Rumah Sakit Umi Bogor seperti itu.
Dan dari keterangan Wali Kota Bogor tadi, Bima Arya, memang sebelumnya Bima Arya sendiri selaku Ketua Satgas Penanganan COVID-19 di Kota Bogor.
Juga sekaligus kepala daerah di sini memberikan himbauan seperti itu dan juga menegaskan kepada manajemen Rumah Sakit Umi.
Agar Rizik Syihab dilakukan pemeriksaan swab test, begitu juga dengan keluarganya, dan memang sudah disepakati oleh pihak keluarga akan menunggu kedatangan dokter pribadi Rizik Syihab yang katanya tadi siang dalam waktu selepas sholat Jumat akan datang ke Rumah Sakit Umi seperti itu.
Tetapi tadi juga Wali Kota Bogor mengatakan, Elvira, pada saat dia berkoordinasi lagi atau dia berkomunikasi dengan Direktur Utama Rumah Sakit UMI, yaitu Dr. Andi Tatat.
Ternyata pelaksanaan swab test kepada Rizieq Shihab sudah dilakukan oleh dokter pribadi, tetapi tanpa sepengetahuan atau tanpa adanya dokumentasi atau tanpa adanya pendampingan dari Dinas Kesehatan Kota Bogor atau dari Satgas Penanganan COVID-19 Kota Bogor sendiri.
Sehingga Wali Kota Bogor sendiri menyayangkan gitu, kenapa pelaksanaan swab test ini tidak berkoordinasi.
Kalau memang akan dilakukan swab test selepas sholat Jumat.
Kenapa tidak memberitahukan supaya ada pendampingan begitu dari Dinas Kesehatan Kota Bogor dan juga dari Wali Kota Kota Bogor sendiri.
Tetapi ternyata swab test itu telah dilakukan pada saat bersama dengan sholat Jumat.
Dan yang melakukan swab test kepada Rizik Syihab adalah tim dokter dari Mercy Jakarta.
Dan setelah dites, hasilnya juga dibawa ke Laboratorium Mercy Jakarta.
Wali Kota Bogor Bima Arya tentu saja ini tidak begitu saja puas dengan apa yang sudah dilakukan oleh
Katanya tim dokter pribadi atau tim dokter dari Mercy ini.
Sehingga Bima Arya juga mengkonfirmasi ke Kementerian Kesehatan RI di pusat di Jakarta.
Dan didapatkan keterangan atau konfirmasi bahwa laboratorium Meres ini tidak terdaftar.
Atau dalam kata lain kurang diakui seperti itu sebagai lab yang sah untuk bisa melakukan swab test kepada masyarakat.
Untuk itu pemerintah Kota Bogor, Bima Arya tadi dalam keterangan pers sangat menyayangkan, sangat-sangat menyayangkan.
Kenapa manajemen Rumah Sakit Umi Kota Bogor tidak ada transparansi, tidak ada keterbukaan.
Buktinya mereka memberitahukan itu setelah swab test itu selesai dilakukan.
Sehingga tadi dalam keterangan pers, Bima Arya, Wali Kota Bogor meminta harus dilakukan tes PCR ulang kepada Rizik Sihab dan juga keluarganya.
Dan beberapa menit yang lalu tadi Elvira, tim kesehatan atau tim dari Dinas Kesehatan Kota Bogor, tim Satgas Kesehatan Kota Bogor.
Sudah berangkat ke Rumah Sakit Umi untuk melakukan tes.
PCR kepada Rizik Sihab.
Karena memang setelah dia pulang kembali ke Indonesia banyak berinteraksi dengan banyak orang.
Tadi sudah disampaikan juga berinteraksi dengan wali kota Depok yang terkonfirmasi COVID-19.
Itu dikatakan status daripada Rizik Sihab sendiri adalah orang dalam pantauan seperti itu.
Jadi kita akan tunggu seperti apakah hasil koordinasi lagi.
Apakah mungkin ada sanksi dari pemerintah Kota Bogor kepada Rumah Sakit Umi begitu?
Karena mereka tidak ada koordinasi.
Di dalam melakukan swab test kepada Rizik Sihab.
Dan tadi malam memang ada juga konfirmasi dari pihak keluarga.
Dari Rizik Sihab sendiri lewat sebuah video berdurasi 3 menit sekian detik.
Begitu yang diberikan oleh menantu Rizik Syihab.
Dalam video tersebut disampaikan Rizik Sihab dalam keadaan baik-baik saja.
Tetapi itu belum cukup kuat untuk mengatakan atau menyatakan Rizik Sihab bebas dari COVID-19.
Seperti itu. Sehingga Wali Kota Bogor tadi terlihat sangat kecewa.
Kepada Rumah Sakit Umi karena melakukan tes swab kepada Rizik Sihab tanpa adanya koordinasi dengan pemerintah Kota Bogor, Elvira.
Artinya belum ada kejelasan ya dari Rumah Sakit Umi.
Mengapa kemudian terkesan ditutupi proses tes swabnya?
Berbicara mengenai sanksi.
Apa kemungkinan sanksi terberat yang bisa diberikan?
Jika kemudian ada upaya, kita berbicara ada kemungkinan.
Ada upaya untuk menutup-nutupi.
Atau penolakan tes swab?
Ya, tadi saya menanyakan ini Elvira kepada Wali Kota Bogor.
Apa bentuk sanksi atau punishment yang akan diberikan Wali Kota Bogor?
Pemkot Bogor kepada Rumah Sakit Umi.
Sejauh ini mereka akan koordinasi dulu dengan Dinas Kesehatan Kota Bogor.
Bentuk sanksi apa?
Apakah bentuk teguran tertulis atau mungkin dalam bentuk surat peringatan pertama, kedua, atau bagaimana?
Kita masih tunggu.
Karena mereka akan koordinasi lagi.
Dengan pihak Rumah Sakit Umi.
Mereka pengen tahu alasannya kenapa ini ditutup-tutupin.
Kenapa harus dokter dari Mercy yang datang memeriksa atau melakukan swab test kepada Rizik Sihab?
Toh juga Kota Bogor, Satgas COVID-19 Kota Bogor punya tim dokter.
Punya tim yang benar benar sah begitu.
Yang sudah ditunjuk pemerintah untuk melakukan swab test.
Kenapa harus tim Mercy dari Jakarta yang datang memeriksa Rizik?
Ini kita masih tunggu, Elvira, seperti apa.
Dan saya juga berusaha mengkonfirmasi kepada manajemen.
Rumah Sakit Umi lewat pesan singkat kepada direktur, tapi belum dibaca.
Begitupun saya konfirmasi kepada kuasa hukum FPI tadi.
Tapi masih belum mendapatkan konfirmasi sejak sampai saat ini, Elvira.
Apakah pernyataan dari pihak rumah sakit atau pernyataan dari pihak keluarga Rizik Sihab sendiri kita belum tahu seperti apa.
Kita akan tunggu Elvira nanti mungkin selepas maghrib atau nanti malam.
Apakah sudah ada pernyataan dari pihak Rumah Sakit Umi?
Atau mungkin sudah ada permohonan maaf dari Rumah Sakit Umi kepada pemerintah?
Kita lihat saja nanti seperti apa.
Kita akan kembali ke Anda jika ada update perkembangannya, Arman.
Terima kasih informasi Anda langsung dari Bogor, Jawa Barat.